Kenapa? Ini kenapa dia?
Tiba-tiba pingsan. Aduh, ini pasti gara-gara diet nih, sampai pingsan begini.
Ya udah, tolong bawa, tolong bawa.
Aduh, ya ampun si Demplon.
Ini sampahnya ntar dulu deh.
Ya, pelan-pelan ya.
Babe palanya.
Palanya baik-baik, ya Allah, si Demplon, Demplon.
Aduh, aduh, aduh. Ih, sepatunya buka dulu.
Lu sekarang ke dapur.
Terus lo ambilin makanan buat dia.
Ntar kalau dia bangun biar gue cekokin dia makan.
Buru, buru, buru, buru.
Anu Bu, Kiki.
Tapi saya udah bawa ke kamar sama Mirna.
Terus sekarang gimana kondisinya?
Bu Rosa mah tenang-tenang aja.
Ya.
Saya harus nganterin Rena sekolah lagi.
Perlu Uya panggilin Mirna?
Enggak usah. Biar saya sama Rena aja ke sekolah.
Kalau perlu ke rumah sakit, kamu kabarin saya ya.
Pokoknya dicek kondisinya Kiki ya.
Yaudah kalau gitu ya.
Saya pergi dulu ya.
Nanti Rena telat. Oke, thank you ya. Iya, Bu.
Sama Andin ada di dalam? Ibu Andin.
Tidak melihat ya. Cuman.
Semalam Ibu Andin izin untuk.
Alhamdulillah lancar semuanya.
Yaudah kalau gitu kita langsung ke dalam aja.
Ketemu dengan pengacaranya, Om.
Soalnya kemarin saya juga udah buat appointment.
Kamu kok bisa tahu tempat ini?
Tahu dari mana sih?
Temen aku yang rekomendasiin ke aku, sayang.
Katanya makanannya enak dan tempatnya cozy.
Enak sih. Kenapa, Sa?
Kena lagi kena rok aku nih sayang.
Ya udah cepetan ya.
Kami ke sini ingin meminta surat pengantar.
Untuk ke pengadilan negeri.
Atas kasus pembunuhan yang dilakukan Andini Karisma Putri.
Apakah Anda keluarganya?
Saya bapaknya Andin, Pak.
Saya akan bantu untuk memberikan surat pengantarnya.
Nanti pihak pengadilan negeri akan memberikan salinannya ke saya.
Dalam 3 hari ke depan.
Terima kasih, Pak.
Terima kasih ya, Rafael.
badan imbu siapa
saya disini ingin menggogol cerai suami saya
saya ingin menggogol cerai suami saya
saya ingin menggogol cerai suami saya
saya ingin menggogol cerai suami saya
saya ingin menggogol cerai suami saya
saya ingin menggogol cerai suami saya
Bismillah ya, semoga semuanya berjalan lancar.
Kita tinggal tunggu 3 hari ini.
Sekali lagi, Om cuma mau bilang terima kasih sama kamu.
Atas bantuan kamu.
Saya lakuin ini karena Andin udah saya anggap sebagai adik saya, Om.
Pertama kali saya dengar kasus ini.
Saya yakin banget, Om.
Kalau Andin nggak mungkin melakukan hal itu.
Makanya saya penasaran seperti apa kronologinya.